Informasi selanjutnya, Saudara, pasca kematian Putu Satria Ananta,
Seorang taruna tingkat 1 STIP Cilincing, Jakarta Utara.
Pagi ini dilakukan otopsi untuk mengetahui penyebab kematian korban.
Proses otopsi dimulai sejak pukul 9 pagi dan hingga sekarang masih berjalan.
Selain otopsi, ibu korban juga telah tiba di Jakarta dari Bali dan dimintai keterangan oleh polisi.
Menurut rencana, setelah selesai diotopsi, jenazah akan diberangkatkan ke Bali untuk dimakamkan.
Mengetahui peristiwa penganiayaan Putu Satria. Menurut polisi, CCTV cukup menggambarkan rangkaian kejadian yang terjadi di dalam toilet sekolah.
Ada dugaan akibat kekerasan yang dilakukan oleh oknum seniornya, ya, tingkat 2, dalam kegiatan tadi pagi.
Saya rasa CCTV cukup clear untuk menceritakan peristiwa itu, rangkaian peristiwa itu yang dari.
Karena kejadian peristiwa di kamar mandi.
Sementara manajemen STIP Jakarta mengklaim tidak ada unsur perpeloncoan dalam kasus tewasnya Putu Satria.
Sebab perpeloncoan sudah dihapus pihak sekolah.
Sebenarnya tidak ada perpeloncoan, jadi kita sudah hapus semua perpeloncoan.
Karena itu penyakit yang turun-temurun saya sendiri.
Sudah setahun di sini, itu semua saya sudah hapus perpeloncoan itu.
Itu di luar kuasa kita karena tadi tidak ada dalam program kita.
Tidak ada, sudah kita hilangkan. Jadi ini murni person to person.
Putu Satria Ananta, Taruna tingkat 1 STIP Jakarta, asal Bali, tewas pada Jumat pagi.
Korban diduga dianiaya oleh seniornya usai kegiatan.
Dari hasil pemeriksaan sementara, ditemukan luka tumpul pada bagian ulu hati korban.
Dilakukan oleh pihak kepolisian. Dan untuk lebih jelasnya sudah bergabung bersama kami kuasa hukum dari keluarga korban.
Mas Tumbur, selamat sore. Sebelumnya kami mengucapkan bela sungkawa dulu terhadap keluarga korban.
Mungkin bisa diceritakan bagaimana untuk proses otopsi yang sudah berjalan seperti itu.
Dan apa saja kemudian yang mungkin bisa diceritakan ataupun yang juga terlihat dari hasil otopsi tersebut?
Jadi otopsi tadi dimulai pukul 9.
Selesai kurang lebih jam 2 siang.
Kami sempat tadi ketemu dengan penyidik Polres Jakarta Utara.
Dan beliau bilang otopsi sudah selesai.
Tinggal siap diberangkatkan untuk disemayamkan di Bali.
Untuk hasilnya sendiri saat ini ada di penyidik Polres Jakarta Utara.
Tadi Mas Subur juga sempat masuk dan juga melihat video dari pihak keluarga, bukan begitu?
Bekas luka atau ada luka-luka lain mungkin yang bisa diceritakan juga.
Gini, semalam pihak keluarga udah melihat secara langsung kondisi dari almarhum.
Kondisi almarhum yang bisa digambarkan oleh pihak keluarga itu ada luka-luka lebam.
Perut sebelah kanan, perut sebelah kiri, dada, lengan, lengan sih memar ya.
Merah-merah sama ulu hati ya.
Jadi di sekitar itu kalau wajah nggak ada.
Jadi luka-luka lebamnya di sekitar itu.
Dari pihak keluarga mungkin mengetahui bahwa korban ini kemudian ditemukan tewas ini seperti apa?
Informasi awalnya, apakah memang memiliki musuh atau ada orang yang tidak suka dengan korban mungkin?
Jadi awalnya pihak kampus menghubungi keluarga sekitar jam 9.30 lah, jam 9.30 pagi.
Pihak kampus mengabarkan bahwa almarhum itu meninggal dunia.
Lalu setelah itu keluarga besar yang di Bali kan kabarin juga.
Lalu pihak kampus menceritakan kronologi versi kampus STIP.
Di mana pihak kampus menjelaskan bahwa meninggalnya itu di kamar mandi ya.
Indikasinya ada perundungan, ada pemukulan.
Itu dari situ lalu keluarga datang, yang dari Bali juga datang.
Setelah itu malamnya dibuat laporan polisi.
Terima kasih Mas Tumbur Aritonang dan juga tim kuasa hukum yang telah bergabung bersama kami.
Kami juga mengucapkan bela sungkawa kembali dan memang dari hasil ataupun juga dari pihak kepolisian setidaknya sudah ada 40 orang.
Kemudian diperiksa terkait dengan kasus perundungan yang diduga terjadi terhadap P.
Siswa tingkat 1 STIP Marunda Jakarta Utara. Tentunya ini menjadi perhatian bersama.
Dan kami akan kawal bagaimana perjalanan kasus ini karena sampai saat ini juga masih belum dilakukan penetapan tersangka setelah dilakukan proses otopsi oleh pihak kepolisian.